Sukses menarik lebih dari 12.000 pengunjung pada 2015, rumah123.com, Anda mungkin tahu website ini.
Kembali menggelar pameran properti bertajuk Jakarta Property Week.
Di ajang ini masyarakat memiliki kesempatan untuk mencari kredit pemilikan properti dengan biaya hemat.
Seperti apa penawaran dari para pengembang di Jakarta Property Week?
Saya akan langsung saja berbincang dengan pengembang properti Eva Victoria langsung dari Balai Kartini.
Halo, selamat sore Ibu Eva. Ini ada Jakarta Property Week, menarik sekali.
Apa saja paket-paket yang ditawarkan yang istimewa, tidak biasa dalam pagelaran ataupun juga pameran kali ini?
Selamat sore dengan Mbak Era, saya dengan Eva.
Untuk saat ini pengunjung lumayan ramai.
Kebetulan saya 2 hari di pameran ini.
Jaga di 4 hari ya, Mbak.
Ya baik, Ibu Eva, mungkin saya bisa mengulang pertanyaan saya.
Yang ingin saya tanyakan, ada paket-paket apa saja yang istimewa?
Untuk di properti saya sendiri, mungkin di developer kami.
Kami ada harga-harga diskon.
Kemudian promo-promo dari rumah-rumah satu lantai yang.
Kondisi taman luas, kemudian.
Untuk LTV, kemudian kita.
Kebijakan dari pemerintah sekarang.
LTV akan dipermudah untuk kepemilikan rumah kedua dan ketiga seterusnya.
Kayak gitu, Mbak.
Ya, Mbak Eva, tadi Anda menyebutkan ada diskon-diskon tapi belum menyebut angkanya.
Hingga berapa persen diskon yang bisa diperoleh? Mana tahu saya tertarik atau.
Pemirsa saat ini juga tertarik ingin datang ke sana.
Oh iya, mungkin saya bicara dengan nominal, Mbak. Untuk saat ini kami sedang promo.
Dengan rumah satu lantai dengan taman luas, kurang lebih diskon sekitar 50 juta per unitnya.
Jadi sekiranya ada pengunjung yang dengan kondisi untuk pengajuan rumah kedua.
Khususnya, kebetulan saya dari daerah Bogor, Mbak.
Baik, Ibu Eva, menurut Anda sepanjang Anda sudah 4 hari menjaga stand.
Anda sebutkan, peminat ataupun juga pengunjung lebih banyak mencari tipe rumah yang seperti apa.
Dan kemudian titik-titik lokasi favoritnya ada di mana?
Kalau untuk saat ini posisi kami kebetulan booth-nya di sebelah kanan dari.
Kondisinya untuk 2 hari ini memang belum terlalu ramai, Mbak. Mungkin di hari biasa ya.
Kalau untuk peminatnya rate di harga 800 sampai 1,5 M. Oke, Ibu Eva. Sekitar segitu, Mbak.
Oke, Ibu Eva, saya juga ingin tanya bagaimana dengan target penjualan hingga akhir tahun 2016?
Kita tahu memang pemerintah sudah melakukan pelonggaran untuk syarat LTV ataupun loan to value.
Tapi apakah itu sangat berpengaruh signifikan terhadap
terima kasih mbak
apakah itu target total ataupun target penjualan korporasi ataupun perusahaan anda hingga akhir tahun dua ribu enam belas
Nanti 2016? Iya, untuk saya sendiri sebagai sales, untuk kebijakan pemerintah itu akan sangat membantu kami, Mbak, untuk penjualan.
Semoga dengan kebijakan yang berada sekarang itu akan mendongkrak kembali penjualan-penjualan.
Dan geliat properti akan lebih baik.
Baik lagi untuk tahun yang akan datang.
targetnya mungkin ada di kisaran berapa ibu eva
Untuk kejar target ya Mbak, sampai akhir di tahun 2016 kami.
Untuk proyek kami sendiri kisaran di 90 M, Mbak, per tahun.
Oke, 90 miliar per tahun. Terima kasih Ibu Eva Victoria langsung dari Jakarta Property Week.
Terima kasih sudah bersama kami di CNN Indonesia Business.